Walau baru hari kedua Ramadan gitu ya, pasti udah terfikirkan untuk mudik.
Nah, mudik melalui jalur darat ini masih menjadi pilihan bagi masyarakat Indonesia.
Salah satunya jalur yang ramai digunakan adalah ruas tol Jakarta Cikampek.
Untuk kita ketahui begitu ya bagaimana kondisi terkini di sana.
Sudah ada rekan kami, produser lapangan CNN Indonesia, Adi Dwinanda.
Adi, selamat pagi. Bagaimana kondisi di tol Jakarta Cikampek dan juga rest area kilometer 58 saat ini?
Apakah ada tambahan kepadatan mungkin di bulan Ramadan ini atau seperti apa?
Sekali kalau Anda bertanya bagaimana kondisi di hari kedua puasa Ramadan 1444 Hijri.
Ya, ini memang kalau Anda lihat dari di belakang saya ini, lokasi saya sedang ada di rest area kilometer 57.
Dan mungkin dapat Anda saksikan Reza, ini situasinya masih cukup sepi.
Karena ini memang baru hari kedua dan biasanya masyarakat ini melakukan mudik.
Ini sekitar H-7 Lebaran hingga nanti harus baliknya H+7 Lebaran.
Dan saat ini sudah memasuki jam sahur dan saya akan mengajak Anda untuk mencari makanan apa ya kira-kira yang cocok di rest area.
Jadi mungkin ini bagi Anda yang melakukan perjalanan jauh ke arah Cikampek dan ataupun di wilayah Pulau Jawa lainnya.
Ini mungkin Anda dapat berhenti sejenak untuk menikmati santap sahur di rest area 50.
Nah, mungkin kalau Anda dapat lihat ini Ayu dan juga Reza ini banyak sekali.
Sebetulnya pilihan makanan saya pun juga bingung ini ya, kira-kira makan apaan di kilometer ataupun di rest area 50.
Ini mulai dari makanan fast food.
kemudian ada batang
Kemudian ada soto.
Semuanya ada dan mungkin saya langsung saja mengajak Anda untuk membeli salah satu kuliner yang menurut saya ini cukup mencuri perhatian saya.
Karena saya tidak mau makan terlalu berat untuk sahur, yaitu adalah siomay menteng dan batagor khas dari kota Jakarta sendiri.
Dan langsung saja Ayu dan juga Reza.
Mau batagor satu ya Mbak, sama siomay satu.
Mbak, ini kalau misal bulan Ramadan suka rame nggak sih, Mbak?
Kalau bulan Ramadan itu sepi, Pak, penjualannya, omsetnya.
Penjualannya sepi sama omsetnya.
Soalnya kan baru pertama kayaknya ininya, jadi omsetnya turun drastis.
Tapi biasa kalau dari tahun-tahun sebelumnya rame nggak, Mbak?
Mau ke seminggu ke Lebaran baru rame.
Rame lagi dikit-dikit.
Berarti ini memang masih cukup sepi gitu ya Mbak untuk hari-hari pertama puasa ini?
Oke, Mbak, ini namanya kalau boleh tahu siapa, Mbak?
Mbak ini asli mana sih, Mbak?
Iya. Oke. Ini gimana Mbak sahur nggak bersama keluarga Mbak?
Emang tiap hari kerja di sini tiap pagi.
Kalau shift malam kan di sini.
Terus kalau paginya paling.
terus kalau paginya paling sendiri di posan
Mbak, saya mau batagor satu sama siomay satu untuk santap sahur.
Nah, Ayu, mungkin beginilah situasi di rest area kilometer 57 yang masih cukup sepi kalau misalkan kita bandingkan dengan hari-hari menjelang hari Lebaran begitu. Tadi.
Saya juga sempat melakukan ataupun melakukan sedikit pantauan begitu di ruas jalan tol Jakarta Cikampek. Tadi saya memang sengaja lewat sisi bawah, tidak lewat sisi atas atau jalan tol layang MBZ.
Karena memang saya pengen ngecek nih bagaimana situasi arus lalu lintas di kawasan ruas tol Jakarta Cikampek sisi bawah yang memang hingga hari kedua puasa ini memang masih cukup lengang sekali jika dibandingkan dengan hari-hari biasa, karena mengingat kemarin sendiri ini masih ditetapkan sebagai hari libur 2 hari kemarin juga, dan hari ini memang sudah mulai masuk kerja ini bagi sebagian masyarakat, namun memang sebagian ini memilih untuk melanjutkan cuti hingga hari Senin mendatang.
nah kita akan coba saksikan nih ayo dan juga
Saksikan nih Ayu dan juga Reza ini bagaimana nanti perkembangan ataupun dinamika di ruas jalan tol Jakarta Cikampek pada hari Sabtu dan Minggu, mengingat memang masyarakat ini nampaknya masih ingin melanjutkan cuti hingga hari Minggu mendatang dan mulai beraktivitas pada hari Senin. Dan sesaat lagi saya juga akan melakukan santap sahur karena ini memang tinggal setengah jam lagi menjelang waktu imsak dan saya sudah memilih untuk memesan ataupun membeli siomay dan juga batagor. Ayu dan juga Reza.
Baik, Adi, kalau misalkan saya lihat memang cukup ramai ya stand-stand di sana.
baik adi kalau misalkan saya lihat memang cukup keras
Terakhir jelang mudik Ramadan dan juga ada pembatasan waktu kunjungan di rest area kilometer 57. Kira-kira untuk tahun ini antisipasi seperti hal tersebut berlaku lagi tidak ya? Oke, benar sekali Ayu. Kalau misalkan kita berkaca dari tahun-tahun sebelumnya, memang ini rest area 57 ini memang ukurannya lebih besar dibandingkan rest area yang ada di Tol Jakarta Cikampek.
Dan kerap menjadi salah satu rest area favorit bagi masyarakat yang ingin melakukan rest sejenak ataupun beristirahat sejenak.
Dan untuk kantong-kantong parkir sendiri memang cukup luas sekali di kilometer rest area 57 ini.
Karena lokasinya memang ataupun ukurannya ini memang cukup besar.
Nah, mungkin saya langsung saja untuk mengajak Anda untuk melihat sedikit bagaimana kondisi lahan parkir ataupun kantong parkir di rest area 50.
Nah, Ayu, mungkin Anda dapat melihat di belakang saya ini kantong parkir cukup luas, jadi masyarakat ini tidak perlu khawatir nanti akan terjadi antrian.
Ataupun kepadatan yang cukup panjang begitu menjelang pintu masuk rest area karena pihak dari pengelola ataupun Jasa Marga sendiri.
Memang setiap tahun jika nantinya akan ada kepadatan ataupun kemacetan menjelang pintu masuk rest area 57 ini.
Nanti akan dilakukan penutupan selama ataupun sifatnya kondisional, tergantung nanti antrian ataupun panjang antrian yang terjadi di sekitar rest area 50.
Dan nanti jika nanti pun terjadi antrian ataupun lonjakan pengunjung di dalam rest area ini, nanti pihak dari pengelola pun juga akan membatasi waktu kunjungan masyarakat ya sekitar 30 menit hingga 1 jam untuk mengantisipasi adanya antrian kepadatan lalu lintas yang disebabkan oleh rest area kilometer 57.
Baik, sepertinya persiapan sudah matang untuk jelang mudik Lebaran nanti begitu ya. Dan juga persiapan untuk menu sahur dari Adi juga sepertinya sudah ready di sana gitu ya.
Terima kasih Adi Dwinanda melaporkan dari Karawang, Jawa Barat. Jangan lupa santap sahurnya ya.